Gubernur DKI Anies Baswedan resmi menghentikan proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Penghentian proyek ini ditandai dengan pencabutan izin prinsip dan izin pelaksanaan proyek reklamasi.
Penghentian itu diumumkan Gubernur DKI usai mengikuti rapat paripurna di DPRD DKI Jakarta Rabu siang.
Tim Liputan CNN Indonesia berhasil memantau kondisi proyek reklamasi yang dihentikan perizinannya.
Dengan menggunakan perahu motor kecil milik nelayan Muara Angke, tim liputan CNN mengelilingi Pulau F yang ditunjuk dan direkomendasi oleh nelayan.
Nelayan tidak menganjurkan tim berkunjung ke Pulau C, D, G, dan N dikarenakan kondisi ombak yang semakin tinggi.
Dan di sana perahu nelayan tidak diperkenankan mendarat akibat dijaga oleh preman.
Ini merupakan Pulau F, satu dari 13 pulau reklamasi yang dihentikan perizinannya.
Oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Langkah Gubernur DKI ini menuai reaksi positif dari sejumlah kalangan, terutama dari Koalisi Selamatkan Teluk Jakarta.
Seperti yang dikutip dari laman cnnindonesia.com, Koalisi Selamatkan Teluk Jakarta menghimbau agar supaya langkah Gubernur DKI ini disertai dengan landasan hukum yang kuat.
Untuk itu Gubernur DKI saat ini tengah mempersiapkan Ranperda perencanaan zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil yang berada di wilayah DKI Jakarta.